Aku akan berikan semuanya.
Papa janji Papa gak akan menyerah.
Papa akan berusaha dan berjuang untuk mama kamu, sayang.
Udah, gak usah terlalu banyak sedih.
Saya janji saya akan berusaha.
Tapi kok pada nggak bisa lihat ya?
Kok bayangannya cuma ada saya?
Iya, aku juga bingung kenapa bayangan aku nggak ada.
Bima, aku ke sini mau minta tolong sama kamu.
Kamu harus bantuin saya.
Aduh, bantuin sama aja kayak gangguin.
Udah sana pergi dong.
Ya udah, oke.
Terus tiba-tiba hilang.
Sekarang nongol-nongol udah ada bentuknya lagi.
Tapi udah gak takut lagi kan?
Takut sih masih.
Daripada digangguin terus.
Kamu mau bantuin saya.
Mungkin kamu bisa dengerin keluhan saya itu apa.
Jangan sedih ya.
Tadi kan lagi cerita.
Sebenarnya kenapa sih?
Aku juga.

Aku pikir.
aku pikir aku bakal menghilangnya
Tapi untungnya kamu bisa ngeliat aku.
Maaf banget ya.
Tapi kenapa harus saya sih yang digangguin?
Kenapa harus saya yang diteror?
Kenapa nggak yang lain aja?
Siapa sih kamu sebenarnya?
Saya nggak tahu saya siapa.
Makanya saya ke sini pengen minta tolong sama kamu.
Mungkin aja kamu tahu saya ini siapa.
Saya sih nggak kenal kamu siapa.
Gak mungkin lah masa saya bisa kenal sama makhluk.
Nggak kasat mata kayak kamu sih.
Terus siapa dong yang kenal sama saya?
Gak usah sedih lagi.
Gak usah nangis.
Saya jadi merinding soalnya.
Saya coba bantu semaksimal saya.
Ya, tapi jangan sedih lagi.
Ini Arsila rewel terus dari tadi.
Den, badannya panas.
Makanya bibi kompres.
Kenapa sayang? Kenapa? Kenapa cantiknya papa?
Tapi dia tidak mau tidur, Den, dari tadi.
Aku akan berikan semuanya.
Papa janji Papa gak akan menyerah.
Papa akan berusaha dan berjuang untuk mama kamu, sayang.
Gak usah terlalu banyak sedih.
Saya akan berusaha untuk ngebantuin kamu.
Tapi jangan ngarepin lebih ya.
Serius mau bantuin saya?
Serius nggak serius sih.
Kan serem juga digangguin.
Terus sama hantu.
Ini juga tetap di gang.
Kalau dibilang nggak dibantuin.
Ya, terserah kamu mau ikhlas atau nggak ikhlas.
Tapi saya pengen ngucapin terima kasih banyak.
Ya, biar enak manggilnya.
Boleh, terserah kamu aja.
Kamu mau ngasih nama
kamu mau gak kasih nama siapa
Mas, aku melu, Mas.
Udah istirahat dulu.
Kenapa sih?
Hantu kok pakai disuruh istirahat dalam kamar?
Gue langsung inisiatif aja.
gue pikir dia mau istirahat